Kamu terlambat, tidak disiplin. Push up.
Sekarang saya akan bagi kelompok.
Siapa berpasangan dengan siapa?
Deden, kamu sama Bun Bun.
Emak masak apa?
Ubed mau ngopi dulu.
Biar ada istri yang bisa ngebuatin kopi.
Memangnya tugas istri buatin kopi?
Intinya mah ngelayanin suami.
Termasuk ngebuatin kopi.
Kapan Elvi mau dikenalin ke emak?
Sekarang Ubed mau ngopi dulu.
Sudah kejual banyak?
Sekarang kamu tahu, jualan koran itu susah.
Iya, saya sempat mikir, kenapa jarang orang mau beli koran.
Setelah saya pikir-pikir, saya sendiri malahan nggak pernah beli koran.
Kalau perlu berita, kan ada di TV.
Kalau gak sempat nonton TV, bisa lihat internet pakai HP.
Kalau mau nyari iklan, bisa lihat di internet pakai HP juga.
Ini jam berapa? Ini tuh masih pagi.
Masa masih pagi udah mau curhat?
Emangnya nggak boleh ya kalau masih pagi udah curhat?
Bukannya nggak boleh.
Masih pagi udah mau curhat.
Nanti aja curhatnya, agak siang sedikit.
Kalau udah agak siang sedikit, aku udah sibuk operasi.
Jadi kamu benar-benar gak bisa ngelak dari Saeb?
Terus sekarang udah mulai jadi copet lagi.
Ya udah kalau emang kamu nggak bisa ngelak, mau apa lagi?
Masalahnya aku tuh sebenarnya udah mau berhenti.
Itu juga aku udah tahu.
Ya udah sana pergi.
Aku masih mau olahraga.
Kamu mau ngapain ke sini?
Mau ikut operasi?
Jangan bareng aku.
Ih, siapa yang mau bareng sama Kak Deden?
Peran kamu masih banyak.

Korannya masih banyak kok, udah mau pulang.
Susah ya jualan koran.
Tiga kali naik angkot salah terus.